Petani garam asal Madura mendatangi gudang tempat penyimpanan garam impor asal Australia dan India di pergudangan Banyutami, Manyar Gresik, Jawa Timur.
Para petani garam meluapkan kekecewaan setelah melihat kualitas garam impor yang lebih buruk dibanding garam lokal.
Sejumlah petani garam asal Pamekasan, Madura mendatangi gudang tempat penyimpanan garam impor dari Australia dan India di beberapa gudang desa Banyutami, Manyar, Gresik.
Sempat terjadi adu mulut antara petani garam yang ingin masuk dengan satpam gudang yang melarangnya.
Petani garam asal Madura ini langsung meluapkan emosinya saat melihat bentuk garam impor yang baru datang 3 hari lalu ini.
Mereka menilai garam yang diimpor dari India berkualitas buruk dibandingkan dengan garam yang diproduksi di Pamekasan dan Gresik.
Gudang garam impor yang ada di Desa Banyutami, Manyar, Gresik ini diketahui milik PT Garindo Sejahtera Abadi.
Namun garam yang berada di dalam gudang tersebut milik PT Mitra Tunggal Perkasa.
Pengimpor garam industri dari Australia dan India.
Para petani garam ini menduga ada permainan dalam impor garam tersebut.
Kami dari petani menenggarai ada permainan di balik semua ini.
Entah itu di PT Mitra Swakarsanya ini atau di otoritas pemberian izinnya.
Karena seperti tadi teman saya itu bilang, bahwa pemberian izin ini ternyata melanggar Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Sementara itu, anggota DPR RI Komisi 4.
Viva Yoga Mulyadi mendesak pemerintah untuk tidak banyak mengimpor garam.
Desakan disampaikan agar harga garam petani tidak anjlok saat panen raya garam tahun ini.
Saya bertemu dengan para pelaku usaha tambak garam di Madura.
Saya dibeberkan beberapa fakta-fakta objektif yang tidak terekam seluruhnya di media.
Menyangkut soal sistem dan tata niaga garam nasional.
Jadi yang pertama, ternyata para
Petambak garam ini belum diserap produksi garamnya oleh PT Garam dan oleh PT swasta besar.
Saat ini petani garam resah dan kecewa karena kualitas garam impor yang buruk telah menghancurkan harga jual garam petani.
Harga garam di tingkat petani saat ini anjlok menjadi Rp2.000 per kilogram dari sebelumnya Rp2.700.
Mereka meminta pemerintah mencabut kebijakan impor garam dan mengembalikan garam impor ke negara asalnya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.